Video yang memperlihatkan anak perempuan berusia 6 tahun yang mengalami perundungan oleh 6 anak di Kecamatan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten menjadi viral di media sosial.
Korban bertemu dengan keenam anak tersebut saat hendak pulang ke rumahnya setelah mengaji.
Awalnya korban diminta mencium tangan salah satu anak berseragam pramuka.
Selain itu, anak berseragam pramuka berinisial SA meminta korban bersujud mencium kakinya.
SA pun sempat memaksa korban menunduk.
Orang tua korban menjelaskan peristiwa perundungan ini terjadi pada Jumat 12 Mei lalu.
Meski awalnya menolak karena orang tua terduga pelaku sudah meminta maaf dan sudah dipertemukan dengan orang tua korban di Polsek Cikupa.
Akhirnya orang tua korban memutuskan tidak melanjutkan kasus itu ke ranah hukum.
Anak saya pulang ngaji, kata neneknya menangis, udah 2 hari nangis.
Ternyata habis maghrib ada yang ngirimin video ke ponakan istri saya.
Katanya anak saya itu dibully.
Ternyata ada etikat baik, orang tuanya datang ke rumah meminta maaf dengan sepenuh hati.
Setelah menandatangani kesepakatan, orang tua para terduga pelaku berjanji akan mendidik anak-anak mereka.
Agar tidak mengulangi perbuatan serupa kepada korban ataupun orang lain.
Tim Liputan, CNN Indonesia.